Nah.

Mana yang nenek rasakan sakit nih? Yang mana yang sakit? Sehari nggak mesti makan gitu? Kenapa kamu yang nggak makan?
Jika berbicara tentang keluarga,
Keluarga itu ada harta yang paling berharga.
Dan juga tempat bersandar yang paling nyaman.
Dan keluarga artinya saling menguatkan.
Dalam suka dan duka.
Dan kisah berbuat baik kali ini adalah
Tentang pasangan lansia.
Di Klaten, Jawa Tengah yang bernama
Waginem, dan juga Syakir.
Mereka dikaruniai tiga orang anak.
Yang semuanya adalah penyandang disabilitas.
Dan sampai saat ini mereka juga hidup.
Di tengah belitan ekonomi.
Pagi yang sejuk.
Kalau matahari mulai menyapa.
Sudah waktunya bagi Waginem.
Sayur bayam menu pendamping nasi.
Dibuat Waginem hari ini.
Ini bukan tentang makanannya apa.
Namun kesederhanaan ini.
Yang luar biasa.
enam puluh tiga tahun ini
Hari Waginem tidak pernah ia rasakan lelah.
Wanita berusia senja ini.
Pantas disebut ibu.
Adalah untuk menjadi rumah.
Bagi suami dan empat orang.
Adalah anak bungsu Waginem.
Usianya saat ini 18 tahun.
Welas tidak pernah melihat dunia.
Karena ia adalah seorang disabilitas netra.
Welas sudah terbiasa.
Dan menyuap makanannya sendiri.
Namun tak banyak lagi.
Hal yang dapat ia lakukan secara mandiri.
Iki.
mencoba untuk mencoba
mencoba untuk mencoba
mencoba untuk mencoba
Perempuan yang duduk di bangku SMP.
Sekolah luar biasa ini.
Masih membutuhkan bantuan orang lain.
Hingga urusan ke kamar mandi.
Ia banyak menghabiskan waktunya dengan duduk.
Mengeluarkan kata-kata. Trianti, anak ketiga Waginem, juga tumbuh dengan kondisi berkebutuhan.
Khusus. Perempuan yang kini
Sudah lebih mandiri.
Bahkan ia rutin membantu pekerjaan rumah bersama orang tuanya.
Mulai dari menyapu dan mencuci baju.
Di balik keterbatasan yang dimiliki, selalu hadir senyuman istri yang ceria.
Senyum yang menyiratkan kebahagiaan.
Dari perhatian tulus dari ayah ibunya.
Main. Main. Mainnya main apa aja?
Main masak-masakan.
Guru-guruan. Guru-guruan. Oke. Terus ngaji. Ngaji, Masya Allah.
Waginem juga memiliki satu anak lagi.
Yang berkebutuhan khusus.
Laki-laki 30 tahun ini mengalami disabilitas mental atau gangguan pada kejiwaannya.
Saat ini kondisi anak nomor 2 Waginem begitu memprihatinkan.
Kis hanya mampu berbaring di atas lantai tanah.
Kakinya pun hanya diposisikan menekuk.
Tak bisa diluruskan sama sekali.
Waginem tidak punya pilihan lain.
Akibat sering mengamuk.
3 tahun belakangan, Kis terpaksa ditempatkan di ruangan paling belakang rumahnya.
Dengan kondisi terkunci dari luar.
Di usia senjanya.
Waginem masih berkorban untuk tetap merawat putra putrinya.
Sebab buah hatinya amat membutuhkannya.
Namun, setegar-tegarnya seorang ibu.
Hatinya rapuh saat membayangkan bagaimana nasib anak-anaknya kelak.
Kalau Ibu melihatnya seperti apa, Bu?
Melihat punya anak yang masih perlu dirawat ekstra sama ibu gitu.
Ibu gimana? Perasaannya tuh gimana?
Perasaan saya ya sedih banget.
Kenapa, Bu, sedihnya? Kalau boleh cerita itu kenapa?
Nah, saya tidak ada, bagaimana?
Itu berarti kekhawatiran Ibu itu ya?
Artinya ibu sayang semua sama anak-anak ibu. Iya.
Mas Kis seperti apa, Mbak Welas seperti apa, Mbak Tri seperti apa.
Enggak ya, Bu ya?
Merawat setiap hari dengan telaten gitu ya.
Sabar ya, Bu.
Berarti ibu tuh sekarang tuh sabar sekali.
Harus kuat ya, Bu. Harus sehat buat anak-anak Ibu gitu ya.
Gimana Ibu ngerawat sehari-hari anak-anak Ibu?
Mbak Welas, Mbak Tri, Mas Kis, gimana? Wiwit lahir.
Saya ngeliat. Lah.
Anak kula nggih ngoten, kula mboten saged tilem. Ibu, kalau Ibu pengen
Misalnya di rumah sakit atau di tempat perawatan yang lebih baik.
Pengen nggak, Bu?
Pun pasrah kula.
Ten mriku nggih pun mboten napa.
Mboten mantun, mboten enten perubahan.
Ngoten niku kula.
Pasrah sama Allah ya.
Sakir, ayah Kis, rutin mengontrol kondisi Kis setiap saat.
Laki-laki 65 tahun ini juga tidak pernah absen membawakan makanan untuk putranya.
Pak Syakir, saya boleh tanya-tanya ya tentang Mas Gis ya.
Pak Syakir, Mamang setiap hari ya.
Apa merawat, kayak nganter makanan buat Mas Kis gitu ya.
Sehari berapa kali?
Satu hari tiga kali makannya.
Masuk ke makanan.
Sambil disuapin gitu.
Ambil sendiri, makan sendiri.
Jelas-jelas kir mangan, kir mangan.
Ngoten.

Kapan Mas Kis itu?
3 tahun belakangan. Suwene, nek suwene.
Belas tahun.
Bar ngono terus punya rumah sakit sendiri.
Lari jalan-jalan, nanti bengi, tengah bengi jalan-jalan yang rumah sakit jiwa.
Dadine ya bareng ini kok terus tak goyang Kebumen ta. Nang.
Kebumen dibawa pulang.
Lah kuwi.
N.
Entek. Saya entek.
Saya ndak tegel.
Karek balung ro kulit dibawa pulang.
Udah pulang masuk ke di sini 3,5 tahun.
3 tahun setengah. 3 tahun setengah di dalam ruangan ini.
Kondisi terkunci seperti ini ya, Pak? Ya.
Kondisinya sudah normal.
Normal iki normal awake lemu.
Ngoten ya. Waune entek awake bar kok Kebumen lah.
dua hari jualan
dua hari sekali
2 hari.
Lang.
Ya, harus.
Selain menjadi pemimpin dan pelindung keluarga,
Semangat Sakir masih selalu hadir untuk menghidupi istri dan anak-anaknya.
Sehari harinya, Sakir mencari penghidupan dengan menjual dawet.
Dibantu Waginem, Sakir membuat dawet khas Klaten berbahan tepung onggok atau pati serat pohon aren.
Tepung dimasak sampai mengental, lalu dicetak hingga membentuk butiran berwarna kecoklatan.
Santan kelapa, gula merah cair, serta es batu juga disiapkan sebagai pelengkap bahan jualannya.
Sebelum terik matahari semakin menyengat, Sakir harus mulai turun bekerja.
Gerobak hasil bantuan yayasan ini membantunya bekerja untuk berkeliling.
Menjajakan es dawet.
Dibantu suara nyaring dentingan sendok ke gelas, Sakir berdagang keluar masuk kampung.
Mata Sakir jeli melihat ke sekeliling, berharap ada pembeli memanggil atau menghampirinya.
Ya sakit ya enggak.
Keseleng sudah sakit, nggak kesel ya.
Jualannya tuh.
Hari, Pak? Libur ya enggak.
Dua hari prei libur.
2 hari jualan.
2 hari sekali.
Ya, 2 hari sekali.
Engko liburnya 2 hari.
Nah, ini.
Kenapa nggak tiap hari, Pak?
Mangkale ki ndak anu ki ndak pembeli.
Iki mangkal.
Angel pembeline.
Nah, ini kalau kejual semua dapatnya berapa, Pak? Dapat uangnya berapa?
Dapat uangnya itu naik habis ya 100 punjul per kilone.
Enggak habis.
Ya. Siapa yang Paling.
Nek setengah kilo ya 80, 70.
Bersihnya yang dikasih ke ibu berapa biasanya?
Biasanya ya tiga.
30 di bawah.
Sakir hanyalah seorang lansia rentan yang harus mengandalkan fisik untuk mencari nafkah.
Sakir bercerita, pekerjaan ini baru dilakoninya beberapa bulan belakangan.
Sebelumnya, ia adalah seorang penjual es keliling di Semarang.
Namun, kegiatan itu terpaksa ia tinggalkan karena alasan pandemi COVID-19.
Saat pembeli datang, artinya itu berkah untuk Sakir.
Satu porsi es dawet harganya Rp3.000.
Namun, jika ada pelanggan yang membeli dengan harga yang lebih murah.
harganya tiga ribu rupiah
Sakir tetap melayaninya. Karena ia tahu rezekinya sudah diatur. Ia hanya perlu
Menjemputnya tanpa perlu mengeluh dengan keadaan yang ada. Sakir dan keluarganya tinggal di rumah.
Sederhana di Desa Bogem, Kecamatan Bayat, Klaten, Jawa Tengah. Rumah warisan keluarga.
Waginem ini adalah hunian yang amat sederhana. Seluruh lantainya tanah, dindingnya sebagian besar.
Bermaterialkan bambu dan kayu. Seperti apa pun kondisinya, Waginem dan Sakir selalu bersyukur.
Atas hidup yang dijalani.
Di tengah keluarga yang terus menemani. Anak-anak mereka senantiasa menjadi sumber kekuatan dalam menatap hari ke depan yang lebih cerah.
Bye.
Aku

Bature ngoten niku, ngeten ngopeni ngaten iki nggih susah. Terus mlinten ngaten niki. Nggih, nggih.
11 tahun nggih telaten.
Pun. Sayang ya, Mbah, sama Nggih. Jadi kula rumiyin kalih putu nggih sayang.
Pada Maret 2022 lalu, tim Berbuat Baik datang ke rumah Eko.
Seorang pejuang cerebral palsy yang tinggal di Ngawi, Jawa Tengah.
Kesehariannya, Eko sering diikat di tiang penyangga rumah.
Karena memang tubuhnya sering berguling-guling hingga ke jalanan.
Dan kali ini tim Berbuat Baik kembali datang ke rumah Eko.
Untuk menyerahkan donasi dari para sahabat baik.
Dan rencananya donasi tersebut akan digunakan untuk kebutuhan sehari-hari Eko dan keluarga.
Dan juga untuk kebutuhan pengobatan Eko.
Eko Saputra, bocah asal Ngawi, Jawa Timur yang kesehariannya di tali.
Pada tiang penyangga rumah.
Sempat viral di media sosial dan juga pemberitaan nasional.
Orang tua dan kakek nenek Eko mengaku terpaksa melakukan hal ini. Gambar Eko yang dramatis menyentuh siapa saja yang melihatnya.
Alasannya karena Eko kerap berguling-guling hingga ke jalanan.
Kemarin ditalinya kados pundi to, Mbah?
Iki kan tali. Oh, di tali.
Ngoten. Kula asale cagak mriku.
Jadi sama Mbah ini ditali karena takut gulung-gulung ke sana.
Gulung-gulung ten mboten saged bali.
Takut membahayakan nggih.
Nggih, enten sepeda motor niku lho, Dik.
Eko tinggal bersama kakek neneknya, Mbah Sati dan Mbah Gono.
Di Desa Kandangan, Ngawi, Jawa Timur.
Sang ibu, Erna, seminggu sekali menjenguk karena tinggal berbeda rumah.
Mbah Sati dan Mbah Gono hanyalah sepasang manula yang berprofesi sebagai petani.
Mbah Sati bercerita, Eko sebenarnya terlahir normal.
Cucunya mengalami kejang-kejang saat berusia 1 bulan.
Namun karena ketidakpahaman keluarga.
Bocah mungil itu baru diperiksa ke dokter saat usianya menginjak 9 bulan.
Saat datang pada Maret 2022 lalu,
Tim Berbuat Baik sempat mengantar Eko ke Rumah Sakit Ortopedi Suharso, Surakarta.
Eko didiagnosis menderita cerebral palsy atau lumpuh otak.
Akibatnya, bocah 11 tahun ini mengalami gangguan kecerdasan.
Kemampuan bicara, juga alat geraknya.
Setelah viral, Eko mendapat perhatian pemerintah setempat.
Termasuk penanganan medis.
eko juga mendapat perhatian pemerintah yang berkaitan dengan kesmas ngawi purba
Setidaknya seminggu tiga kali Eko menjalani fisioterapi di rumah.
Terapi fisik berguna untuk memberikan stimulasi dan meningkatkan kemampuan sensoris.
Merangsang refleks dan melemaskan kekakuan sendi serta ototnya.
Nah, niku Mbah, Eko pun dugi nggih. Dan.
Wes, nah kayak baterai ya Le ya.
Teriknya sinar matahari di Ngawi siang ini.
Begitu terasa hingga ke dalam rumah Eko.
Meski demikian, hal ini bukan lagi masalah bagi penghuninya.
Hari-hari Eko dijalani seperti biasanya.
Sepanjang hari, bocah laki-laki 11 tahun ini menghabiskan waktu di ruangan tengah rumahnya.
Di atas karpet, sesekali Eko berguling ke sana kemari.
Ia tidak lagi diikat di tiang rumah.
Segala perhatian Mbah Gono berikan untuk sang cucu.
Mbah Gono juga mengaku.
Belakangan, Eko tidak lagi mendapat penanganan fisioterapi.
Namung napa niku nggih diterapi.
Ngoten niku terus kok mane sawulan niku ping sekawan.
Terus bar niku terus peleng mboten. Nggih.
Enten anu perubahane.
Karepe iki saged kados kaya batur-bature ngoten.
Ngaten ngopeni ngaten iki nggih susah. Terus.
Ngaten niki. Nggih, nggih.
saya sebelas tahun saya telat
sayang ya mbah sama eko
Jadi keluarga kalih putu nggih sayang.
Tim berbuat baik kembali datang ke rumah Eko.
Kali ini untuk menyerahkan donasi tahap pertama.
Dari sahabat baik.
Sebagian dari donasi dimanfaatkan keluarga Eko untuk membeli kebutuhan sehari-hari.
Tante Eko, Anita, turut menemani tim berbuat baik berbelanja.
Tujuan pertama kami adalah supermarket.
Di sini Anita akan membeli kebutuhan pokok mulai dari beras, minyak, gula, popok, hingga obat-obatan.
Selanjutnya kami menuju ke toko elektronik yang terletak di pusat kota Ngawi.
Kipas angin, seperangkat televisi, hingga karpet adalah barang-barang pelengkap rumah yang dibutuhkan oleh keluarga Eko.
Selain dalam bentuk barang, tim berbuat baik juga menyerahkan donasi dalam bentuk uang tunai.
Itu bisa dipakai.
Nanti.
Kita udah membelikan sembako.
Kemudian juga perabotan rumah tangga yang dibutuhkan.
Selain itu ada uang tunai.
Jadi sekitar total 17 jutaan lebih.
17.500.000 tepatnya.
Jadi nanti kita tahap kedua sedang dalam proses pencairan selanjutnya.
Ya, jadi kita sudah konsultasi apakah mau seperti apa.
Kemudian dari bulenya mengatakan kalau mau nanti selanjutnya untuk penanganan medis ke puskesmas.
Karena selama ini akomodasi kesulitan mereka.
Jadi kita akan membantu.
Akomodasi untuk terapi Eko selanjutnya.
Kita kabarin lagi kalau sudah transfer ya.
Kebaikan hati sahabat baik ini diakui Anita.
Turut memberikan semangat dalam membantu perekonomian keluarganya.
Bisa buat renovasi rumah.
Buat keperluan Eko ke depannya.
Kan tadi dengar-dengar katanya mau ternak. Iya, mbaknya.
Mau ternak biar gak kerja jauh.
Soalnya udah tua.
Lebih dari sekadar bantuan materi.
Perjalanan kesembuhan Eko sebenarnya juga masih membutuhkan dukungan dan pendampingan kesehatan.
Demi masa depan Eko yang lebih mandiri.